Persib Bandung terancam dicoret dari kompetisi Liga 1 Indonesia setelah diduga melakukan aksi walkout di laga kontra Persija Jakarta Jumat 3 November kemarin.
Merujuk pada regulasi Liga 1 yang tertuang pada pasal 13 ayat 1 poin C, disebutkan bahwa klub dapat dianggap dan dinyatakan mundur dari Liga 1 jika meninggalkan lapangan atau stadion sebelum pertandingan selesai.
Dan saat ini kita telah terhubung dengan Umuh Muchtar selaku manajer dari Persib Bandung. Pak Umuh, selamat siang, Pak Umuh.
Siang, ya. Baik Pak Umuh, apakah benar Persib ini memutuskan untuk mundur di menit 83 saat kontra melawan Persija kemarin? Ya, itu kan wasit yang jelek sekali ya. Wasit yang sangat buruk. Harusnya kita dipanggil dulu, dua tim itu kan ada kapten, dua-duanya dipanggil. Kaptennya dipanggil, ini lanjutkan atau tidak? Kan tidak. Dia begitu jauh dan tidak memanggil apa-apa.
Kita masih diskusi untuk karena kita kena kartu merah.
Ya, di situ saya masih di luar garis.
Semua pemain tidak ada yang keluar garis satupun juga masih di dalam.
Baik, Paul.
Kemudian keluar itu barulah.
Ini semua masih di dalam dan wasit pun juga tidak menyampaikan juga ke pemain atau memanggil salah satu apakah itu anak kapten ya.
Kaptennya juga dipanggil. Itu.
Itu blunder sekali itu, wasit-wasit gila ya.
Ada apa ini dengan Persib?
Baik, Pak Muh. Iya.
Pak Umuh, tapi terkait hal ini kan memang wasit memiliki diskresi begitu untuk menghentikan pertandingan walaupun sebelum 90 menit akibat ada
Mungkin dia merasa ada sedikit intervensi dari pihak Persib sampai akhirnya melakukan hal ini begitu.
Ya tidak biasa dong.
Kenapa kalau dia intervensi kepada kita tidak ada apa-apa?
Gol yang sudah 100% masuk.
Sampai jaringnya ke atas dan semua lihat.
Dan itu pun juga di komentator pun juga udah mengatakan gol gitu.
Dan semua udah pasrah.
Itu pun juga bola ditendang itu keluar ini lagi begitu keluar dari jaring itu dia frustasi nembaknya juga.
Sampai marah kan.
Tapi diteruskan dan tidak ada pikir apa-apa di situ.
Nah, ini yang sudah tidak benar.
Kita sudah walk out waktu itu pun juga.
kita masih di dalam
Masih di lapangan.
Dan mereka ini belum 15 menit.
Di mana-mana pun juga itu waktu 15 menit ya.
Hitung aja berapa menit.
Baru 8 menit juga tidak.
Ternyata wasit ini pun juga saya lihat di PR ini bermasalah di Australia juga.
Kenapa wasit itu ditarik ke ini, ke Indonesia?
Dan siapa ini yang bertanggung jawab dan siapa yang menarik.
Jangan sampai merusak PSSI.
Jangan dirusak itu.
Kepada ketua PSSI-nya ya.
Baik, Pak Umuh.
Apakah sampai saat ini dari pihak Persib sudah ada bentuk komunikasi begitu langsung dengan pihak PSSI ataupun dari PT LIB?
Belum sampai saat ini karena kita mau protes besok nanti Senin mau membuat surat protes ya.
Masalah saya yang diutamakan masalah apa?
Seperti itu ya.
Menang pun juga malu.
Terus pun juga kita udah jelas dan saya akan protes.
Kenapa tidak ada peringatan apa-apa dan tidak dipanggil langsung di peluit?
Panjang gitu kan.
Ini wasit bermasalah yang tidak dipakai dan di Australia sangat bermasalah.
Saya baca di PR itu ya, jelas-jelas sekali.
Baik, Pak Umuh.
Terkait dengan pernyataan dari Pak Tigor Shalom dari PT LIB ini mengatakan bahwa Persib terkait hal ini Persib bisa saja akhirnya turun kasta.
Dari Liga 1 dan juga secara klasemen dari pertandingan kemarin pun sebelum pertandingan Persib ini ada jauh di bawah Persija.
Saya lihat apa yang dimaksudkan mereka.
Dilihat dulu paksaannya.
Dilihat dulu permasalahannya.
Wasit itu di mana letak kebenarannya wasit?
Di mana letak kesalahan Persib?
Wajar kita pun juga protes.
Tapi kan kita tidak narik pemain keluar.
Kalau pemain sudah keluar dari lapangan, itu dari garis saja.
Itu saya masih berdiri di situ.
Pelatih masih berdiri di luar.
Yang benar aja gitu ya.
Ini berita yang benar ya.
Berita pun juga ya.
Baik, Pak Umuh.
Tapi kalau nanti berat sebelah juga menyeret, saya tidak suka ya.
Baik, Pak Umuh, yang terakhir singkat saja Pak Umuh.
Langkah lanjutan yang akan ditempuh oleh Persib terkait hal ini?
Ya saya bikin ajuan protes.
Ya, itu ada beberapa orang asik.
Itu dari belakang.
Dari belakang dengan kaki dua itu sama si Rudi Widodo.
Haryono mau diambil dengan begitu keras.
Tidak ada peringatan sama sekali.
Jangankan kartu kuning.
Terus Kim.
Harusnya itu murni itu.
Rudi Widodo dapat kartu merah.
Baik, Pak Umuh.
Semoga terkait hal ini permasalahan lekas selesai.
Dan juga masih menunggu laporan juga dari match commissioner.
Semoga bisa berjalan dengan lancar ke depannya.
Terima kasih Pomu sudah bergabung bersama kami.